Ketegangan mewarnai pemberangkatan sapi kurban Mbah Citro, sumbangan Presiden Joko Widodo.
Sapi berjenis simental dengan bobot mencapai 1,25 ton ini memberontak ketika dikeluarkan dari kandang.
Di Desa Sugiwaras, Kecamatan Wonomulyo, Polewali Mandar, Rabu siang.
Pemberangkatan sapi ke lokasi penyembelihan di Kecamatan Mambi, Kabupaten Mamasa yang berjarak 200 km ini disaksikan oleh sejumlah warga setempat.
Seperti diketahui, sapi Mbah Citro dibeli oleh Presiden Jokowi dengan harga Rp107.500.000.
Pemeriksaan ante mortem dilakukan petugas Sudin KPKP terhadap dua sapi Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Yang disumbangkan ke Masjid Istiqlal Jakarta Pusat pada Rabu siang.
Pemeriksaan pertama dilakukan petugas terhadap sapi Presiden Jokowi berjenis simental berbobot 1,2 ton.
Dilanjutkan dengan pemeriksaan sapi sumbangan Wapres berjenis limosin dengan berat 1,1 ton.
Kedua sapi tersebut diperiksa kesehatannya mulai dari pengambilan air liur, pengecekan kuku dan mulut, serta pengambilan sampel darah.
Hasilnya, petugas memastikan kedua sapi tersebut dalam kondisi sehat dan terbebas dari penyakit.
Kondisi dalam sehat, mudah-mudahan pada saat nanti sampai pemotongan tanggal 1 Juli pukul 7, sapinya dua-duanya sehat.
Sebelum dilakukan pemeriksaan di Masjid Istiqlal, kedua ekor sapi tersebut sebelumnya juga telah menjalani pemeriksaan di Balai Subang dan telah dipastikan sehat.
Rencananya sapi presiden dan wakil presiden bersama dengan 45 ekor sapi dan 15 ekor kambing lainnya akan disembelih pada Sabtu 1 Juli 2023 mendatang.